Aku harus segera memberitahu Prabu Surawisesa. Jangan. Biarkan Raja Bodoh itu tidur dengan nyenyak.
Di kamarnya. Dia hanya menghalangi kita untuk mendapatkan darah suci Kian.
Mohon sembah hamba Gusti Ratu dan Raden. Izinkan hamba menyarankan sebaiknya Gusti.
Ratu dan Raden secepatnya meninggalkan tempat ini. Karena sebentar lagi pasti.
Prajurit akan datang menangkap Gusti Ratu dan Raden.
Paman.
Ibunya di sini.
Putraku, ibunda di sini. Putraku.
Ada apa? Apa yang terjadi? Ternyata penyusup tadi adalah Kian Santang.
Buruan kita sudah datang rupanya. Aku harus segera memberitahu Prabu Surawisesa. Jangan. Biarkan Raja Bodoh.
Itu tidur dengan nyenyak di kamarnya. Dia hanya menghalangi kita untuk mendapatkan darah suci Kian Santang. Setelah kita dapatkan darahnya, malam ini juga kita habis.
Surawisesa. Dan kita hancurkan Pajajaran rata dengan tanah.
Atur hawa murnimu. Biar aku sendiri yang menghadapi Kian Santang.
Seta, kau ikuti dia. Jangan sampai dia mendapatkan darah suci itu hanya untuk
Dirinya sendiri. Baiklah, Nyai Ratu.
Aku

Sekarang, tamatlah riwayat kalian.
masih tak ada
Masya Allah.
Atuh, pada ke mana ini teh?
Emangnya Syekh Nurjati aja sama paman yang punya?
Kita juga kan punya aman.
Kamu mah giliran ngecilnya bener.
Kalah nubruk deh ah.
Raden, Nyimas.
Ini saat yang paling tepat untuk meringkus mereka.
Menyerahlah kalian.
Kami lebih baik.
Daripada menyerah kepada kalian.

Aku akan menang.
satu tiga ieron sebagai menabung di wadah bericles
beri migrasionen tiga lima km ya
Kalian nggak apa? Mau ke mana kalian, ha?
Hadapi aku dulu.
Mau ke mana kalian?
Serahkan Subang Larang padaku.
Tolong jaga Gusti Ratu ya.
Kalau berani lawan dulu Nyi Iroh.
Tah lawan tah centong sakti.
Aku hanya ingin mengambil hakku. Eh.
Untung kita teh kusruk amin.
mana mereka pagi
tahu saja kalau ketemu
Awas.
Tenang.

Tolong.
Tolongin, tolong. Aduh, aduh, tolong. Aduh, amin.